Ya, seperti yang kita dengarkan laporan dari IBI, sepertinya memang angin cukup kencang ya di sana, Alfian.
Di mana memang angin kencang melanda Mina, Arab Saudi.
Badai gurun ini membawa pasir disertai gerimis di antara jemaah haji yang sedang bermalam di Mina.
Badai gurun ini terjadi saat jemaah haji ini sedang menjalani tarwiyah pada Minggu 19 Agustus waktu Arab Saudi.
Bahkan dinding salah satu maktab ini terlepas dari tiang saat badai gurun ini menyerbu Mina.
Angin kencang mulai terasa sejak pukul 7 malam dan semakin kencang setelah pukul 8 malam serta mereda sekitar pukul 9 malam.
Selain membawa material pasir dari gurun di sekitar Arafah, Musdalifah dan Mina, angin kencang bermuatan air serta menyebabkan gerimis.
Pengelola maktab meminta jemaah tetap berada di dalam maktab untuk menghindari bahaya karena badai berpotensi menerbangkan material tenda.
Angin kencang disertai butiran air merupakan fenomena yang jarang terjadi di wilayah ini.
Terlebih hal itu berlangsung menjelang puncak haji ketika jutaan anggota jemaah haji sedang mempersiapkan diri melaksanakan wukuf pada 20 Agustus.
Menjelang puncak haji, titik fokus ibadah bergeser dari Masjidil Haram ke Arafah Mina, dan penyelenggaraan ibadah haji ini khusus pun berupaya memfasilitasi jemaahnya di hotel transit yang jaraknya sangat dekat dengan Arafah dan juga Mina.
Selain dibekali penyegaran rohani,
Jemaah haji lebih leluasa untuk beristirahat serta mempersiapkan puncak haji yang menuntut stamina tinggi di Arafah, Muzdalifah, dan Mina.
Semenjak pemerintah Arab Saudi menerapkan penertiban manajemen haji, seluruh dunia wajib mengikuti jadwal yang telah ditetapkan, termasuk kedatangan jemaah di Arafah dan Mina.
Untuk mengantisipasi kendala keterlambatan kedatangan di lokasi puncak haji, beberapa tahun belakangan ini penyelenggara ibadah haji khusus.
Tidak lagi memilih penginapan di sekitar Masjidil Haram.
Hotel Transit, begitulah nama hotel ini disebut.
Hotel ini hanya digunakan beberapa hari saja sebelum dan sesudah puncak haji.
Lokasi yang menjadi patokan adalah Arafah dan Mina.
Maka tak heran posisi hotel tak jauh dari Arafah dan Mina.
Untuk ibadah haji khusus, pemerintah menetapkan hotel transit harus minimal setara dengan hotel bintang 3 dengan jumlah maksimal 4 orang per kamar.
Namun penyelenggara ibadah haji khusus.
Biasanya meningkatkan fasilitas jemaahnya ke hotel bintang 4.
Himpunan Penyelenggara Umroh dan Haji atau Himpuh contohnya.
Dari 200-an agen perjalanan haji yang dinaunginya,
Sebagian besar mengisi hotel transit di wilayah yang sangat dekat dengan Arafah Mina.
Seperti wilayah Aziziyah dan An-Nuzhah.
Titik strategis ini dipilih dengan pertimbangan jarak ke Arafah Mina.
Bahkan ada yang hanya butuh 5 menit saja menuju lokasi puncak haji.
Dan konsep bahwa hotel transit adalah mendekati Mina.
Sehingga pada saat hajinya, di mana Mina biasanya overcrowded.
Di mana satu maktab itu sampai 3.000 orang tahun ini.
Maka jemaah punya pilihan untuk kembali setelah mabit tengah malam, kembali ke hotel transit ini.
Dan karena kita punya konsep Balda dalam hal ini.
Mina, ya, hotel transitnya.
Maka jamaah punya option untuk kembali tidur di hotel transit pada malam harinya.
Untuk kemudian esok harinya pada asar kembali lagi ke Hotel Transit.
Dan semua itu dilakukan dengan jalan kaki.
Pelaksanaan puncak haji terdiri dari wukuf, mabit, dan pelontaran jumrah.
Selama 4 hingga 5 hari di Arafah, Muzdalifah, Mina menuntut stamina yang tinggi.
Hampir 3 juta jemaah haji dari seluruh dunia mengikuti rukun.
Padatnya area puncak haji akan menciptakan berbagai kendala.
Ini belum termasuk panasnya cuaca Arafah, Musdalifah, dan Mina.
Yang bisa menyentuh angka 50 derajat Celcius pada siang hari.
Di hotel transit, Himpuh menuntut penyelenggara ibadah haji khusus.
Agar membekali jemaah dengan penyegaran rohani.
Dan memastikan anggotanya menjamin jemaah haji siap secara fisik menjelang puncak haji.
Jika hotel yang dipilih dekat dengan Masjidil Haram,
Maka stamina para jemaah haji akan terkuras di Masjidil Haram yang sangat padat saat musim haji berlangsung.
Akibatnya, mereka akan kelelahan saat melakukan tahapan puncak haji.
Yang wajib ditunaikan di Arafah, Muzdalifah, dan Mina.
Dengan perubahan titik fokus haji di wilayah Arafah, Musdalifah, dan Mina,
Jarak menuju Masjidil Haram tidak lagi menjadi acuan.
Hotel transit ini adalah solusi memfokuskan konsentrasi jemaah haji.
Serta mempersiapkan fisik yang prima.
Di hotel transit ini, jemaah haji disarankan untuk banyak beristirahat.
Serta mengikuti ibadah dan tausiah di ballroom yang telah disediakan penyelenggara haji khusus.
Dengan penyegaran baik rohani dan fisik.
Diharapkan jemaah haji siap melakukan wukuf, mabit.
Dan melontar jumrah dalam kondisi yang sehat secara lahir batin.
Pada periode transit ini kita akan membangun kebersamaan.
Dan kita sebut periode
Hotel transit ini adalah periode seperti pesantren.
Jamaah laki-laki digabung dengan laki-laki.
Jemaah ibu-ibu digabung dengan ibu-ibu semua.
Sehingga suasana kekeluarganya muncul dengan kebersamaan ini.
Sehingga dalam pelaksanaan hajinya itu tidak merasa canggung lagi.
Sementara kalau kita tinggal di hotel selama ini,
Kita tidak pernah ketemu dengan pembimbing yang jarang.
Biasanya jemaah haji khusus akan tinggal di hotel transit.
2 hingga 3 malam menjelang wukuf.
Dan 2 malam setelah wukuf.
Karena jemaah haji tidak diperbolehkan bergerak ke Masjidil Haram sebelum 17 Zulhijjah.
Setelah cukup beristirahat pasca puncak haji,
Jemaah haji khusus ini akan kembali menempati hotel di sekitar Masjidil Haram.
Untuk memperdalam ibadahnya di kota suci Mekah.
Redian Febriansyah, Musdalifah dan Mina.